Setelah sempat tertunda pada awal April lalu.
Underpass Matraman Salemba dibuka untuk diuji coba hari ini.
Nah, namun rekayasa lalu lintas yang diterapkan malah berdampak kemacetan parah di sekitarnya.
Jalan lintas bawah atau underpass Matraman Salemba dibuka untuk uji coba Selasa pagi.
Dibukanya underpass ini juga sekaligus menerapkan rekayasa lalu lintas di sekitar Matraman sampai Simpang Megaria.
Namun, diberlakukannya rekayasa arus membawa dampak kemacetan parah yang terjadi dari flyover Pramuka hingga Matraman Dalam.
Jalan Proklamasi yang semula satu arah saat ini dibuka menjadi dua arah.
Sehingga penumpukan kendaraan terjadi di persimpangan Tambak dan Proklamasi.
Underpass ini merupakan underpass pertama yang bercabang di Jakarta.
Dan jalur masuk dimulai dari Matraman Dalam, kemudian akan mengarah ke Jalan Pramuka dan Jatinegara.
Wah, akhirnya udah jadi juga ya, Anissa ya?
Beberapa waktu lalu kita di After Ten live dengan Albi masih ada penundaan gitu dan akhirnya hari ini sudah bisa.
Nah, langsung saja ini ya, nanti kalau kita lihat tadi ada sudah mencoba masuk begitu dan ini ada gambarnya bahwa memang bercabang dua.
Tapi ternyata membuat macet.
Membuat macet karena pengalihan arusnya begitu ya. Nah,
Tapi salah satunya adalah dengan dibangunnya underpass Matraman Salemba yang hari ini telah diuji coba ini.
Sebelumnya kan pada 1 April lalu.
Seperti yang kita tadi bicarakan, batal untuk diuji coba karena masih terdapat pekerjaan box rumah pompa di kolong underpass.
Dan pantauan langsung situasi di underpass Matraman Salemba sudah ada rekan kami Rizky Renardi.
Ya, selamat pagi.
Rizky, bagaimana situasi uji coba underpass Matraman saat ini?
Benarkah terjadi penumpukan arus kendaraan?
Ya, selamat pagi Anissa dan juga Hanum.
Benar sekali, hari ini baru saja dibuka dan diuji coba untuk underpass.
Atau jalan lintas bawah Matraman Salemba.
Dan tepat pukul 6.30 tadi pagi jalur ini dibuka dan underpass ini dibuka yang mengarah menuju Rawamangun dan juga Jatinegara.
Dan underpass ini merupakan underpass pertama di Jakarta yang bercabang.
Jadi ketika Anda memasuki underpass akan bertemu dengan penunjuk arah digital yang mengarah lurus menuju ke arah Rawamangun dan ke kanan menuju ke arah Jatinegara.
Dan dapat dilihat memang di belakang saya ini merupakan jalur masuk.
Underpass Matraman Salemba yang dimulai dari Jalan Raya Matraman Dalam.
Dapat dilihat juga di bawah langsung mengarah ada dua penunjuk arah yang mengarah sebelah kanan ke Jatinegara Kampung Melayu, lurus menuju Rawamangun atau Pramuka.
Dan dapat jika dicermati lagi memang dapat dilihat di atas gerbang masuk menuju underpass, penunjuk arah yang berwarna biru baru saja tadi terjatuh.
Dan yang dipasang.
Pada 30 menit sebelum pembukaan dan diuji coba jalur ini, penunjuk arah yang terbuat dari fiber ini terjatuh karena angin dan belum dipasang lagi hingga sekarang.
Memang cukup disayangkan uji coba atau pembukaan dari underpass ini berdampak negatif dalam hari ini.
Dapat dilihat juga di samping kiri saya atau di sebelah kanan layar TV Anda.
Penumpukan kendaraan terjadi di flyover Pramuka yang dimulai dari Jalan Pramuka dari arah Rawamangun yang akan mengarah ke Jalan Tambak atau ke pusat kota Jakarta. Penumpukan antrean.

Beda ada di depan saya di Jalan Proklamasi akan mengarah ke Jalan Matraman Dalam yang mengarah ke flyover. Dan untuk dampak mengurangi kemacetan sendiri, Heru Suwondo, Kepala Bagian Bidang Jalan Lintas Bidang Dinas Bina Marga DKI Jakarta mengatakan underpass ini diharapkan dapat mengurangi kemacetan sampai 30%. Namun memang kemacetan